Hari ini PT KAI mendatangi gedung KPK guna membahas penyelamatan dan penertiban barang milik negara.
Direktur Utama PT KAI Edi Sukmoro menjelaskan pertemuan dengan KPK ini terkait dengan beberapa aset milik PT KAI.
Yang bermasalah di beberapa daerah.
Selain itu, pertemuan ini juga membahas tentang pencegahan korupsi dua proyek besar pemerintah, yaitu MRT dan LRT.
Itu ada beberapa pembicaraan dengan KPK, dengan asistensi KPK ini.
Ya, kita minta diasistensi atau didampingi terus mengembalikan aset-aset negara ini.
Bukan cuma di Jakarta, juga kita bicarakan tadi persoalan aset-aset yang ada di luar Jakarta.
Bahkan di luar Jawa pun kita bicarakan, salah satunya yang di Medan, kasus di Medan, kita asistensi juga.
Sehingga harapan kami adalah.
Kalau aset-aset ini bisa kita tata kembali, maka angkutan massal yang berbasis rel kereta api yang dikehendaki pemerintah ini nanti bisa berjalan dengan lancar.